Dan untuk mengetahui bagaimana suasana Ramadan di Denmark, telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom warga negara Indonesia yang ada di kota sepeda Copenhagen, Nur Islamiyah.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Mia.
Alhamdulillah sihat.
Di Jakarta nih ya.
Iya, Jakarta, kita nggak ke mana-mana nih, Mbak.
Mbak Mia, ini gimana nih persiapan, kan sudah sekitar kurang dari 7 hari nih mau Idul Fitri.
Nah, gimana di sana untuk persiapannya? Apakah di sana nanti sholat Idul Fitrinya bisa rame-rame?
Atau justru karena COVID ini membuat kita jadi seperti di Indonesia kebanyakan dengan sholat di rumah masing-masing?
Untuk tahun ini sebetulnya berbeda dengan sebelumnya ya.
Di tahun sebelumnya kita sholat di.
Rumah masing-masing ya untuk Idul Fitri.
Namun tahun ini alhamdulillah sudah dibuka ya.
Sudah dibuka untuk sholat sekarang, bahkan terawih juga sudah bisa.
Yang bisa dilihat ini salah satu masjid terbesar di Copenhagen, Hamad bin Khalifa.
Kita di sini.
Dan alhamdulillah juga untuk KBRI sudah bisa membuka sholat Id nanti bersama.
Namun memang dibatasi ya, dibatasi jumlahnya.
Kita nggak ada halal bihalal.
Kumpul, kemudian makan sama-sama.
Kalau sekarang datang sholat.
Ya, kemudian mungkin nanti ada kudapan atau makanan yang bisa dibawa pulang.
Setelah itu pulang ke rumah masing-masing gitu.
Oke, jadi beruntung juga ya sudah dibuka di Denmark gitu kan.
Jadi sholatnya nggak harus sendiri.
Jadi pahalanya lebih banyak.
Terus juga bisa kumpul kumpul sama teman teman warga negara Indonesia juga yang ada di sana ya, Mbak Mia ya.
Nah, Mbak Mia.
Alhamdulillah di sini cukup kompak ya untuk warga negara Indonesia.
Kita ada Indonesian Muslim Society in Denmark.
Jadi kita ada kegiatan-kegiatan yang offline sih secara general.
Offline seperti tadi siang kita mengundang Aa Gym untuk mengisi tausiah di sini gitu ya.
Kemudian juga bukan cuma warga Indonesia.
Sebetulnya kita bisa bertemu dengan.
Dari negara lain misalnya Somalia, Syria, kemudian.
Di sini juga ada komunitas muslimah khusus gitu ya.
Serumpun, ada teman-teman Malaysia, Singapura, kemudian Indonesia gitu.
Jadi sebetulnya banyak sekali yang pilihan untuk kita di sini untuk bisa.
Beraktivitas keislaman begitu.
Oke, jadi ini komunitas-komunitas Islamnya ini di sana juga kayaknya erat gitu ya.
Jadi bisa jadi melting pot ketemu sama.
Muslim-muslim lain dari berbagai belahan dunia.
Nah, terkait Lebaran nih, saya penasaran nih, Mbak Mia.
Kalau misalnya Mbak Mia sendiri udah nyiapin belum nih?
Mungkin kudapan-kudapan khas dari Denmark yang bisa dipadupadankan gitu ya.
Atau justru bikin kue nastar ataupun kue putri salju di sana.
Untuk menerima tamu dari warga negara Indonesia juga di sana?
Tamu sih mungkin kita masih.
Apa namanya, cukup.
Mungkin baru yang sedikit-sedikit gitu ya, teman-teman dekat gitu mungkin.
Tapi kalau untuk persiapan sendiri, kalau saya kebetulan kan masih kerja juga, PhD student di sini.
Dan di 10 hari terakhir ini malah justru aktivitas semakin padat ya.
Karena kan alhamdulillah di sini bisa itikaf juga 10 hari terakhir.
Setelah ini saya bisa setelah.
Mungkin saya bisa langsung ke masjid sampai subuh gitu ya.
Jadi memang waktu di sini cukup tight.
Jadi persiapan-persiapan untuk Lebaran sudah sebelum-sebelumnya.
Kue nastar udah ada.
Tapi kalau untuk makanan kudapan sini.
Di sini memang makanannya yang terkenal kan Danish pastry ya.
Tapi ya itu kalau orang Indonesia pasti senangnya makanan Indonesia gitu. Iya.
Saya kebetulan udah Ramadan kelima.
Lama juga ya. Juga.
Tapi kegiatannya apa saja Mbak selain bekerja di sana biasanya?
Saya kan sama suami kebetulan ada anak juga 4,5 tahun.
Kami kuliah S3 di sini doktoral berdua sama-sama ya.
Aktivitasnya padat sekali.
Kalau lagi bulan Ramadan seperti ini.
Pagi kita biasa ya beraktivitas dan kebetulan saya senangnya ke kampus gitu.
Karena kalau di rumah kan kurang apa ya.
Kalau kerja apalagi lagi nulis tesis gitu ya, kita mesti ke kampus.
Namun menariknya di sini kita setiap ke kampus harus ada corona passport gitu ya.
Jadi kita harus kasih bukti gitu ya bahwa kita nggak kena corona gitu ya.
Sebagai informasi, Denmark itu salah satu negara yang memang memiliki apa namanya.
COVID yang rendah, kemudian juga nomor 3 kalau nggak salah ya, menurut data dari Serum Institute gitu ya.
Mereka sangat masif menggunakan tes ini ya.
Dan setahu saya kemarin saya pernah baca gitu, mereka ada mengembangkan massive testing capacity.
Jadi mereka itu sehari itu katanya bisa ngetes more than.
Lebih dari 200 ribu gitu ya.
Jadi kalau kita mau ke museum, mau ke kampus,
Mau ke apa namanya kayak tempat-tempat kayak library gitu ya.
Harus kasih dulu gitu. Ini nih saya udah Apa ada corona paspor. Paspor.
Nah, Corona Passport ini juga berlaku 72 jam ya.
Jadi nanti kita tes lagi, tes lagi, tes lagi gitu.
Jadi saya pun udah beberapa kali ya untuk tes karena memang ada keperluan untuk ke kampus. Oke.
Berapa itu biayanya itu untuk corona paspor itu?
Apa gratis atau?
Kalau nggak mau, kalau nggak gratis mungkin kita nggak bisa seperti itu ya.
Jadi di sini per hari kemarin saja saya baca datanya 496 ribu orang yang dites per hari.
Dan PCR testnya 220 ribu, 202 ribu untuk minggu kemarin. Jadi
Dan itu semuanya free ya.
Rapid, yang rapid test, yang.
Cepat ya, 15 menit itu.
Jadi pagi gitu ya, kalau misalkan mau ke kampus, kita datang dulu.
Terus naik sepeda sampai kampus.
Udah yakin kita udah nggak ada COVID gitu.
Dan ada beberapa orang nanti yang mungkin sidak gitu untuk ngeliatin.
Bisa dicek apakah kita ada corona passport atau enggak gitu.
Nah, ini mungkin salah satu yang membuat mereka tracingnya tuh cepat gitu ya.
Siapa yang sakit, kemudian ditangani dengan cepat.
Per hari ini angka kematiannya 2 orang.
Nah, terakhir nih, Mbak Mia.
Masih terkait COVID nih, saya penasaran.
Kalau misalnya Mbak Mia sendiri sudah vaksin belum kan kalau misalnya di negara belahan lain ini dan juga di Indonesia?
Itu kan sudah mulai ya vaksinasi.
Nah, kalau misalnya di Denmark sendiri gimana?
Dan apakah ada kesulitan nih bagi warga negara asing untuk mendapatkan vaksin di sana?
Ya, alhamdulillah kalau yang saya alami sendiri ya, sepertinya tidak ada perbedaan ya antara warga negara asing maupun dengan warga lokal gitu ya.
Saya sendiri alhamdulillah tanggal 16 April kemarin ya sudah kedua.
Jadi saya sudah punya corona COVID paspor ya sekarang bahkan ya.
Jadi udah punya vaksin paspor maksudnya.
Tapi tetap aja.
walaupun saya sudah punya vaksin
Walaupun saya sudah punya vaksin paspor ini, tetap harus dites kalau misalnya kita mau ke tempat-tempat umum tersebut gitu.
Jadi alhamdulillah sih nggak ada apa namanya perbedaan.
Namun untuk setahu saya sampai dengan Agustus nanti ya katanya sudah selesai semua di Denmark untuk divaksin. Ya.
Terima kasih Mbak Mia sudah berbincang-bincang dengan kami pagi ini.
Semoga Mbak Mia selalu sehat bersama keluarga dan selamat istirahat ya, karena di sana sudah lebih dari jam 10 malam ya.
Iya betul. Sekarang 33 mau ke masjid sebentar lagi tarawih dan langsung itikaf sampai subuh. Cuma
Subuhnya kan cepet ya di sini kan sekarang jam 3.30.
Baik, Mbak Mia, terima kasih ya.
Assalamualaikum Mbak Mia.
Sehat-sehat semua di Indonesia.